Itu siapa ya?
Lari kenceng amat. Itu.

Eh, Haikal, Dodot.
eh lucu banget
Aduh.
Nama aku Fikri.
Misi, misi, misi, misi, misi. Lucu banget. Gak boleh megang, gak boleh megang. Tunggu, tunggu. Diam, diam, diam, diam, diam. Dengerin dulu. Nama kamu siapa?
I L.
Lucu banget. Kecil tau.
Ada juga mirip aku tuh, lihat.
Kalau ini takut gak?
Diam, diam, diam.
Ada apa ini? Kenapa? Kenapa?
Ikan teri nggak punya musuh.
Kamu jangan bikin rusuh.
Supaya kamu punya teman.
Supaya kamu bisa bergaul.
Kamu harus hormat dan santun sama yang lebih tua.
Nah, coba coba. Itu apa di belakang tangan kamu?
Enggak, Pak Ustadz.
Jadi anak itu harus jujur.
Karena kalau bohong itu sifatnya.
Coba sini Ustadz lihat apa di tangan kamu.
Nanti kalau Fikri perlu apa-apa, tinggal bilang sama Ustadz Musa yang mulia dan santun ya.
Maaf, Ustaz.
Abi sama-sama gemesin.
Tenang aja pokoknya Ustazah. Masalah Fikri.
Percayakan sama Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Insya Allah semuanya beres, lancar, aman.
Alhamdulillah saya percaya sama Ustadz. Iya.
Fikri, Fikri di sini dulu ya sama Ustadz Musa.
Ustazah mau ke dapur siapin makan siang buat Fikri.
Sama yang lain ya.
Ulala. Saya mau tanya, ini Fikri orang apa helm ya?
Ya kaget dong. Mau dikageti pakai nanya.
Diam di situ, jangan ke mana-mana. Eh, sini sini. Fikri, Fikri.
Fikri, hey, hey, Fikri. Allahu Akbar. Fikri, Fikri. Bener-bener.
bener bener ya anak fikri
Eh, kok mirip Fikri maksudnya?
Aduh, maaf Ustadz, saya lagi ngejar anak tadi tuh.
Kalau bisa jangan terlalu galak sama anak kecil.
sebentar saya tinggal dulu ya
Tangkap. Ya.
eh eh aikal menunggu
itu anak takep takep
ya takep takep awas awas
Udah tahu.
Udah tahu.
cepet cepet kenjar kenjar
sobri sobri tamang fikri
Fikri, kamu bandel lagi ya?
Sekarang kamu minta maaf sama kakak kakaknya ya.
Kakak-kakak semua, saya minta maaf ya.
Kalian.
Ya udah.
Sekarang Sobri, Haikal, Dodot, dan Indra.
Kalian bersihin sampah-sampah yang tadi ya.
Fikri yang bandel, tapi kan kalian kakak-kakaknya.
Kalian harus mencontohkan.
Dan mengajarkan yang baik sama Fikri ya.
Ya udah, sekarang bersihin sampah-sampahnya.
Bersihin sama yang tadi.
Kamu jangan diulangi lagi ya.
Ya udah, kamu sekarang kembali ke kelas.
Akhirnya Fikri mau belajar mengaji.
Eh, Pak.
hai pak ustadz
apaan sih pak d

Iya, tapi saya mau minum dulu, udah gak kuat banget aus.
Nggak nyampe 1 menit kok.
Nyentuhnya 1 menit, masuk ke dalamnya 1 jam.
Enggak, Pak De, sebentar doang, saya aus banget, Pak De ini.
Pade, pade, pade.
Pakde sama Ustadz lagi pada ngapain ini?
Oh iya, maaf, maaf, maaf.
Ini Pak Ustadz.
Jadi gini Pak Ustadz.
Saya dari tadi udah minta Pak Ade itu untuk sholat asar di awal waktu.
Eh, alasannya apa?
Mau mandi dulu lah, mau minum dulu lah, mau makan dulu lah, pokoknya banyak banget alasannya.
Saya pikirkan itu kan nggak bagus ya.
Sholat itu harus buru-buru gitu.
Bisa nggak bekep saya tuh nggak dicondongin begini?
Kalau begini kan orang tahu kalau saya monyong.
Iya sih, Pak.
Jadi kelihatan saya nggak monyong.
Takut berdarah Pak de.
Ya udah mendingan sekarang.
pikri jangan main main dong
Jangan main air dong. Kemarin si Sobri, sekarang kamu. Ih, bantu bocah. Aduh, Fikri.
Kamu bisa kan berwudu yang tertib?
Udah, kamu nggak mau kan ketinggalan sholat jamaah?
Nah, sholat jamaah itu banyak loh pahalanya.
Kamu sekarang udah yang tertib.
Habis itu langsung masuk ke masjid ya.
Ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah.
Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasul.
Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil.